Pak, kita ke rumah sakit, Pak.
Semuanya udah siap.
Udah siap, Fah?
Gue udah mau pulang kali.
Aku kan udah tahu kalau kamu mau pulang.
Jadi aku jemput.
Kamu tuh harus punya kemauan keras.
Iya, terus, terus.
Terus. Sedikit.
Sekarang tangan kamu sama lengan kamu tuh udah ada perkembangannya kan?
Aku juga yakin sebentar lagi pasti tubuh kamu udah bisa gerak kok.
Bagian tubuhku yang atas udah bisa bergerak semuanya.
Kenapa kakiku belum bisa ya?
Ya pelan-pelan dulu dong, Antoni.
Semua tuh.
Ada tahap-tahapnya, kan nggak bisa instan.
Tapi aku udah mulai bosen kan.
Dan aku juga takut.
Kamu lama-lama bosan nemenin aku.
Ya ampun Antoni, aku tuh mana mungkin sih bosan nemenin kamu terapi.
Oh, dan ada satu hal yang paling penting.
Kamu tuh gak boleh bosen terapi.
Kalau misalnya kamu gak ikut terapi lagi,
Bisa-bisa kamu tuh lama bisa jalannya.
Makanya kalau gitu kamu tuh harus tetap semangat.
Iya, aku gak akan bosan lagi deh.
Tapi malah semenjak ditemenin sama kamu.
Aku jadi malah semangat terus loh.
Yaudah, kalau gitu kita masuk aja yuk.
Udah jam berapa nih?
Antoninya nggak datang-datang.
Dia mau nyuruh aku sampai nunggu jam berapa sih?
Kalau Antoni datang tapi bunga ini udah layu gimana?
Kamu ngapain duduk di kursi roda?
Ya kan seluruh organ tubuhku belum bisa berfungsi dengan baik.
Jadi sekarang kamu cacat.
Jangan macem-macem ya.
Kamu tuh gak perlu ngomong gitu ke Antoni.
Lah, emang kenyataannya kan dia itu udah cacat.
Tapi kamu tuh gak perlu ngomong gitu ke Antoni.
Eh, semua itu juga terjadi bukan keinginan Antoni.
Kau tuh seharusnya bersyukur dong.
Antoni udah ditemuin dan pulang dengan selamat.
Kamu tuh seharusnya kasih dukungan ke Antoni.
Asal lo tau.
Hidup ini tuh udah susah.
Jadi ngapain sih ditambah sama beban orang lain?
Lo udah berani nantang gue.
Siapa lo emang yang bentak-bentak gue?
Kamu tuh jangan kurang ajar.
nggak boleh nandung nandung orang kayak gitu
Gak sopan tau gak?
Udah, jangan berantem ya.
Tanpa disuruh sama lo pulang.
Tadinya bunga ini buat kamu.
Bunga itu tuh gak cocok buat kamu.
Nyegah aku ngejar Lisa? Lisa.
Kamu terus. Dia tuh.
gerne nggak nya advertising yang jelas
Kamu. Nggak apa-apa.
Lagian omongan Lisa itu benar.
Aku ini udah cacat.
Hidupku cuma bisa tergantung dan nyusahin orang lain.
Antoni, kamu kok jadi malah dengerin omongannya si Lisa sih?
Omongan Lisa tuh gak ada satupun yang benar.
Hei, Antoni, dengerin aku.
Mungkin emang sekarang kamu tuh nggak bisa jalan.
Kamu cuma bisa duduk di kursi roda.
Tapi bukan artinya kamu tuh gak bisa ngelakuin hal yang lainnya.
Contohnya aja sekarang, kamu udah balik lagi ke sini.
Itu tuh udah bawa banyak kebahagiaan untuk keluarga di sini.
Termasuk aku juga.
Iseng banget sih kamu, Ter.
Kamu tuh bisa cuma ngisengin aku doang.
Ya lagian sih.
Malem-malem malah bengong.
Mikirin apaan sih?
Males banget deh.
Ya, terus kalau nggak mikirin aku, mikirin siapa dong?
Ya, aku tuh lagi mikirin Antoni sama Alva.
Coba deh kamu perhatiin, Ter.
Makin lama mereka tuh makin mirip ya.
Yang dipikirin malah kayak gituan.
Loh, emang benar kan?
Yang mirip tuh bukan cuma mukanya doang.
Tapi itu sikapnya, tingkah lakunya, perhatiannya, baiknya.
Orang Alva tuh suka sama kamu kok.
Kok bisa sama gitu ya?
Ya aku mana tahu, Ken.
Ya sekarang kan tergantung kamunya.
Sebenarnya tuh kamu tuh lebih deket sama siapa sih?
ya itu juga

Aku agak ngantuk ya?
Agak cepat ya.
Saya udah ditunggu orang proyek, Pak.
Nanti yang itu agak digeser sedikit.
Biar dia lebih simetris.
Kita ke rumah sakit, Pak.
Semuanya udah siap.
Udah siap, Pak?
Ini.
gua udah mau pulang kali
Sini.
Kali.
Aku kan udah tahu kalau kamu mau pulang.
Jadi aku jemput kamu.
Ya gue bisa pulang sendiri kali.
Lagian aku juga masih pengen berguna buat kamu.
Makasih ya, Ton.
Ngapain sih beli obat buat Eyang aja ngajak-ngajak gue?
Bete tau gak?
Kenapa sih otak lo tuh bisa dipakai?
Di saat seperti ini tuh yang paling penting.
Kita bisa unjuk gigi sama Eyang.
Is, lihat situ deh.
Itu bukannya Antoni, Lis?
Di situ ada anak cacat.
Mulut gue udah gatal pengen ngatain dia.
Ampun.
Ada anak cacat lagi jalan-jalan di tempat umum.
Emangnya nggak malu ya dilihatin sama orang-orang?
Lis, mulut lu bisa dijaga.
Ups, gue salah ngomong ya?
Tapi emang bener kan kalau dia itu cacat?
Tahu, Ton, kalau gue jadi lu sih nggak usah muncul aja sekalian.
Kalau gue jadi lu nih, mendingan gue berharap aja mati di kecelakaan itu.
Nih.
Hah? Apa lo? Antoni emang udah cacat.
Lo berdua tuh emang anak kembar yang sangat.
Yang satu cacat fisik, dan satu lagi cacat hati.
Eh, mulut lu cabe ya.
Emang kenyataannya kayak gitu kan?
Iya, kalian berdua tuh gak ada pantas-pantasnya jadi keluarga Adrian.
Alva, Alva, udah ya Alva, jangan tengkar ini di depan umum.
Tapi dia pantas banget dipukul, Don.
Sekarang gue minta kalian berdua pergi dari sini.
Kalau lu berdua ketahuan ngomong kayak gitu lagi.
Gue gak akan segan-segan. Lihat.